Dari Puslabfor ya, Pak ya?
Pak, ini pintu 12, Pak. 11.
Ya, jadi kalau kita melihat visual video yang ada.
Di mana pada saat massa mulai turun ke lapangan.
Dan kemudian dihalau oleh polisi, mereka berbalik.
Nah, di situlah mulai terjadi penembakan gas air mata.
Dan di situ terlihat kepanikan.
Dan Anda bisa melihat kepanikan ini untuk mereka keluar yang sangat sulit.
Ini terjadi kerusakan seperti ini.
Ini di pintu 13, di sebelah ada pintu 12.
Dan kepanikan itu bisa kita lihat dari kerusakan.
Kerusakan, bagaimana mereka itu untuk keluar susah.
Bagaimana mereka berupaya untuk keluar dengan menjebol sampai ada kerusakan seperti ini.
Tentunya ini menjadi fakta-fakta ya.
Nantinya harapannya bisa menjadi diolah TKP.
Tempat kejadian perkaranya seperti apa.
Sampai kemudian ditarik mundur terkait dengan SOP.
Penanganan massa seperti apa.
Dan harapannya.
Ini bisa menjadi hikmah.
Dan kemudian menjadi standar operasi yang baru.
Bagaimana terkait dengan penanganan massa ke depan.
Kita memiliki sistem yang baik.
Dan tidak ada lagi kejadian seperti yang terjadi di Kanjuruhan ini.
Kalau tadi saya sudah melihat dari luar ya.

10, 11, 12, 13.
Sebetulnya saya ingin melihat ke dalam, Pak. Ini kalau masuk boleh? Belum bisa, Pak. Belum bisa ya? Masih tertutup? Ada Oh, gitu. Masih disterilisasi, Pak.
masa yang tertutup
Ya.
Jadi memang kita masih belum bisa melihat ke dalam.
Tentang kondisi di pintu itu seperti apa.
Dan paling tidak itu akan bisa memberikan gambaran.
Tapi saya sudah berusaha dan sampai sore ini masih tertutup.
Kita mesti harus menunggu sampai mereka selesai.

Malang, Jawa Timur.
malam jawa tenggara